Memburu kesiapan sekolah tatap muka bulan Juli nanti.
Pemerintah Kota Makassar menggelar Festival Smart Vaksin.
Ribuan guru dan tenaga pendidikan.
Mulai taman kanak-kanak sampai sekolah menengah pertama pun divaksin di lapangan Karebosi Makassar.
Meski tetap menggunakan pola yang diterapkan Kementerian Kesehatan.
Tapi model vaksinasi mulai hari Sabtu ini hingga hari Minggu esok sedikit berbeda.
Di mana individu yang akan divaksin cukup mendatangi sebuah meja panjang.
Di tiap meja panjang dari 10 meja panjang yang disiapkan,
Sudah ada tenaga pendaftaran, screening, dan vaksinator.
Guru-guru pun menyambutnya dengan bermacam tanggapan.
Menurut saya ya Pak, bagus, tapi sayangnya menurut saya tidak semua dapat.
Hanya beberapa guru dan kemudian panitia.
Kayaknya kurang persiapan yang bagus.
Nakesnya juga, jadi kita bingung yang mana mau didengar.
Jadinya juga orang jadi tidak teratur.
sfa negeri empat makassar

Merasa.
Sangat bersyukur dengan Pak Wali mengadakan program vaksinasi ini khususnya bagi tenaga pendidik, karena kan kita tahu sudah ada rencana pemerintah untuk membuka sekolah pelajaran tatap.
Bahkan pemerintah Kota Makassar sudah menyiapkan aplikasinya dan mulai diuji coba.
Sistem digital ini diharapkan memudahkan tim vaksinator bekerja.
Yakni tidak perlu lagi membawa perangkat administrasi pendaftaran.
Berupa alat tulis kantor dan laptop.
Tapi cukup dengan telepon pintar.
Individu calon vaksin pun dimudahkan dengan mengisi formulir pendaftaran lewat aplikasi.
Nantinya, data dari telepon pintar tinggal dihubungkan dengan pemindaian kode.
Atau scan barcode ke telepon pintar salah satu tim vaksinator.
Kita lagi mensosialisasikan sistem aplikasi yang mempercepat.
Yang sekaligus connect dengan piker.
Artinya tidak ada prosedur digital yang memang sudah ditetapkan oleh Kemenkes.
Dengan apa yang kami persiapkan.
Itu betul-betul sudah connect.
Bahkan kita akan bisa mempercepat.
Bisa dibayangkan bahwa satu tempat satu hari.
Tapi ini hari kita bisa mencapai 2.000 orang.
Pemerintah Kota Makassar mendapatkan jatah 240 ribu dosis vaksin.
Dari 1,6 juta dosis vaksin yang diberikan pada pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.